Minggu lalu PT Kereta Api Indonesia meresmikan 6 kereta baru ekonomi premium.
Tiket kereta api untuk 4 relasi kereta baru ini mulai dijual pada 14 Juni lalu.
Namun tiket kereta mulai H-8 hingga hari H Lebaran dinyatakan habis terjual.
Kereta api ekonomi premium dibuat oleh PT Industri Kereta Api Inka.
Setiap rangkaian kereta memiliki 10 gerbong yang dapat menampung lebih dari 750 penumpang.
Kereta kelas ekonomi ini dilengkapi dengan fasilitas premium.
Seperti televisi dan kursi yang dapat dibaringkan.
Saat ini kereta menyediakan layanan dari Pasar Senen ke 4 stasiun.
Yakni Pasar Turi, Semarang Poncol, Madiun, dan Lempuyangan.
Minggu kemarin sudah rilis, sudah di test drive, bagus semuanya, safety-nya layak.
Maka kemarin sudah kita jual.
Untuk hari ini angka kami masih menunjukkan 23.000.
Jadi masih ada KK premium yang masih belum terjual.
Karena memang penumpang mungkin.
Milihnya tanggal-tanggal 20-an lah.
Karena tanggal 20 sampai 27 itu rata-rata sudah habis terjual.